Penutupan tiga simpang jalan di daerah Mampang Prapatan Raya menuai penolakan warga.
Sabtu malam, beton pembatas jalan dibongkar warga.
Setelah peristiwa itu terjadi, Dinas Perhubungan menyatakan menunda uji coba rekayasa lalu lintas di kawasan ini.
Sabtu malam, seusai sholat tarawih, sekitar 300 orang membongkar beton pembatas yang menutup jalan.
Untuk rekayasa lalu lintas di Mampang Prapatan Raya, Jakarta Selatan.
Mereka kesal karena penutupan jalan ini dianggap menyulitkan akses warga.
Warga beralasan di sepanjang simpang jalan tersebut berbagai kegiatan ekonomi berlangsung.
Dan terdapat fasilitas umum seperti sekolah.
Selain itu, penanganan kebakaran di sebuah restoran di daerah Duren 3 pada Sabtu kemarin menambah kegeraman warga.
Mobil pemadam kebakaran terlambat datang sehingga api melalap bangunan dan menyebabkan satu korban tewas.
Warga menuding penutupan jalan menjadi penghambat proses pemadaman.
Karena mengganggu aktivitas masyarakat di sini, Pak, gitu.
Masalahnya ya banyak warga pada dari Mampang 7 ke Mampang 8 pada mundar-mandir ke sini, Pak, maksudnya begitu.
Oh iya, kebakaran kemarin Pak, itu kalau nggak salah jam 9.30 karena disebabkan terlambatnya Banwir itu datang.
Akhirnya ada satu orang yang meninggal di situ, Pak.
Gara-gara penutupan jalan.
Peristiwa pembongkaran beton tersebut dan banyaknya respon negatif dari warga.
Membuat Dinas Perhubungan menunda uji coba rekayasa lalu lintas di Mampang Prapatan Raya hingga waktu yang belum ditentukan.
Minggu ini rencananya petugas akan membersihkan sisa beton yang dibongkar warga.
Dan mengaktifkan kembali lampu lalu lintas di tiga simpang jalan.
Sementara ini uji cobanya ditunda.
Nah, ditunda bukan berarti batal, cuman dalam arti kalau dibilang batal kan itu urusan pimpinan.
Jadi saya untuk uji coba ini gagal sementara gitu.
Adapun selanjutnya kan kita serahkan kepada pimpinan. Gitu.
Sebelumnya penutupan jalan akan dilakukan untuk uji coba selama seminggu rekayasa lalu lintas guna mengurai kemacetan di kawasan ini.
Selain itu, penutupan ini berkaitan dengan pembangunan Simpang Susun Antasari.
Reza Ramadan, Jakarta.